Di sini kita tadi dikasih tahu orang-orang kalau kamu sama Bella nyariin Pak RT di sini.
Aduh, ngobrolnya ntar aja deh. Nanti kita tarikin Bella. Tolong!
Dasar kalian yang kurang ajar! Kalian yang pantas buat dihukum.
Mbak, maaf ya, aku nggak sengaja.
Papa, Papa. Kamu kenapa? Kita tadi ditakutin, Pak.
Ada hantu tadi di belakang.
Terus kamu diapain sama dia?
Kita tadi ditakutin.
Dam, kamu tenang aja, Dam.
Biar papa aku yang ngusir hantunya.
Om Hansip hebat.
Eh, kamu berdua bantuin aku ya.
Maaf bang, bukan yang nggak mau.
Ayo trauma, beneran. Aduh.
Ini juga. Kamu itu selalu aja ngeles. Yuk sih cepetan yuk.
Ayo cepetan ah. Ya udah. Mau apa enggak? Aku komandanmu loh.
Buat ngiket tangannya.
Si manis. Tak.
Ribet.
Tahu, tahu, tahu, tahu, tahu. Emang ya.
Cewek itu biasanya.
Seneng banget kalau dikasih bunga.
Bang Ded tahu aja ya. Ya.
Lo tau gak nih, ini pentungan gue kasih hadiah buat hantu botak.
Ya udah narik-narik kaki gua hampir celaka.
Jangan berisik.
Niki loh bunga buat kamu.
Tak libet-libet kamu.
Jangan diikat dong. Aduh.
Aduh, Bu Messi.
Nggak tahu apa ini siapa?
Lagian ibu tuh.
Ngapa sih nyamar jadi si manis?
Messi nyamar jadi manis.
Hei, dari dulu Messi juga udah manis.
Sembarangan aja kalau ngomong.
Nih, saya itu ke sini mau ketemu sama yang namanya si Mane.

Seperti apa sih dia cantiknya?
Manisan mana dia sama saya?
Manisan si Bu Messi.
Ini tuh berarti ada pantunnya.
Gula Jawa, gula pasir.
Kalau Messi lagi ketawa, banyak yang naksir.
Udah deh, sekarang gini aja.
Bu Messi jangan di sini.
Bahaya, mendingan kita pergi.
Tunggu, tunggu, belum ketemu si Manis.
Yang tinggal di rumah siapa?
Om RT mau ke mana?
Ayah mau ke mana sih ya?
Ayah itu akan menemui si manis.
Nemuin si Manis.
Om mau nemenin hantu lagi?
Kan ini udah hampir celaka.
Cinta butuh pengorbanan, sayangku.
Itu bukan hantu.
Ayah yakin itu akan menjadi ibumu di masa depan.
Ini dia nih. Mana.
Janji itu adalah.
Bagus. Si manis. Hehehe. Manis AART.

Menjauh lagi.
Aa mendekat lagi.
Tampakkan wajahmu dong, manis.
ART sudah lama menduda nih.
Kangen banget ada yang masakin.
Mau sedekat apa, Pak RT?
Pak RT dari sekarang belum pulang.
Takut ayah kenapa-napa.
Aku mau nyusuin ayah.
Tunggu, aku temenin ya.
Kalau gitu aku lapor ke.
Om RT belum pulang-pulang.
Aku mau ke jembatan.
Ih, serem. Ada si manis.
Tadi Pak RT ke sini kan?
Aku nggak akan balikin Pak RT.
Tolong balikin ayah aku dong.
Bella, bertahan ya.
Li, tunggu, Li.
Kamu kok bisa di sini?
Kita tadi dikasih tahu orang-orang.
Kalau kamu sama Bella.
Nyariin Pak RT di sini.
Ngobrolnya ntar aja deh.
Mendingan Ibu Messi itu nggak usah lagi.
Karena serem banget loh, Bu.
Pakai nyamar jadi si manis segala ya.
Siapa yang nyamar?
Yang ada juga pahit kok.
Gak nyambung deh.
Emang nggak boleh apa orang dibilang manis?
Enggak, Bu, bukan, bukan, Bu.
Masalahnya anak buah saya tuh budek juga sih.
Om RT.
bukan si manis
walaupun memang manis
Messi.